Semoga engkau selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jauhkanlah ibunda dari mara bahaya.
Dan juga berikan ketabahan kepada Ibunda Ratu.
Dan juga berikan ketabahan hati kepada ibunda.
Untuk melewati semua cobaan, ya Allah.
Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim.
Berikan kasih sayang yang sempurna.
Seperti kasih sayang ibunda.
Kepadaku saat aku masih kecil.
Dia cepat sekali menghilang.
Mereka pasti masih ada di sekitar sini.
Cepat selidiki sampai ke sudut.
Apakah kalian siap?
Untuk mengangkat senjata.
Melawan Raja Pajajaran yang jelek.
Ini.
dan menangkan kekuasaan
dan menangkan kekuasaan
Hidup!
jaga dewa batara
Hidup Prabu Rangga.
Hidup Prabu Ranggabuana! Hidup Prabu Ranggabuana! Jagat Dewa Batara.
Api pemberontakan ini sudah menjalar ke mana-mana.
ini harus dihentikan
Ini harus dihentikan.
ini harus dihentikan
Pajajaran berada di ambang.
Aku harus menemukan tempat.
Harus aku hentikan.
Siapa kau Kisanak?
Namaku Raja Sunu.
Bisakah Kisanak membantuku?

Aku bisa merasakan.
Tenagaku semakin besar.
Ini adalah orang yang ke-100 yang aku serap saripatinya.
Tenagaku semakin tidak terbatas.
Jangankan jurus lebur bumi.
Siliwangi akan aku hadapi.
Jangan jumawa dulu kamu, Rangga Buana.
Siliwangi tidak selemah yang kau kira.
Kamu tidak percaya aku bisa mengalahkan Siliwangi?
Aku.
Di hatimu, kamu masih mencintai Siliwangi.
Saat penyerangan Pajajaran.
Aku akan buktikan.
Kalau aku lebih kuat dari Siliwangi.
Rupanya kau mulai terbakar.
Api cemburu.
Aku tidak pernah mencintai.
Aku hanya memanfaatkan.
Untuk membalaskan dendamku.
Sepertinya tempat ini cukup aman.
Untuk malam ini kita istirahat dulu di sini.
Semoga saja Rai Surawisesa tidak bisa ke sini.
Tampaknya goa ini cukup aman.
Rasanya badanku lelah sekali.
Aku tidur di mana, Guru?
Sini tidak ada dahan.
Namanya juga gua Anggini.
Tidak ada dahan.
Untuk malam ini saja.
Kamu istirahat dulu.
Di sini.
Kamu istirahat di mana?
Aku istirahat di sini saja.
Kita cuma punya waktu sedikit.
Sebaiknya kamu istirahat.
Bukankah sholat itu adalah
Istirahatnya orang mukmin.
Sholat itu untuk menenangkan hati kita.
Memberikan ketenangan hati.
Untuk masalah yang kita hadapi.
Terserah kau saja.
Aku mau istirahat dulu.
tidak ada dahan
Aku.
tidak ada dahan
Lillahi ma fis samawati fil ard.
Aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah.
Sadaqallahul azim.
Yang bisa Ibunda panjatkan untukmu.
Ya Rahman ya Rahim.
Yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Lindungilah ibunda ya Allah.
Sayangilah ibunda ya Allah.
Selalu dalam lindungan Allah.
Jauhkanlah ibunda dari mara bahaya.
Dan juga berikan ketabahan kepada Ibunda Ratu.
Dan juga berikan ketabahan hati kepada ibunda.
Untuk melewati semua cobaan ya Allah.
Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim.
Berikan kasih sayang yang sempurna.
Seperti kasih sayang ibunda.
Kepadaku saat aku masih kecil.